Sebelumnya, editor Metro TV, Yodi Prabowo, diduga mengalami penganiayaan sebelum akhirnya tewas.
Polisi menerjunkan dua anjing pelacak untuk mencari jejak pelaku dengan mengendus dua barang bukti.
Yakni pisau yang diduga digunakan pelaku dan baju korban.
Kedua anjing pelacak berhenti di lokasi yang sama di sekitar Danau Cavalio, Pesanggerahan.
Yang diduga tempat pelaku pembunuhan editor Metro TV, Yodi Prabowo.
Kasat Reskrim Polres Jakarta Selatan AKBP Irwan Santosa saat ditemui di TKP Sabtu siang mengatakan,
Dari hasil otopsi awal, ada dugaan penganiayaan yang menimpa Yodi.
Barang bukti berupa pisau yang diduga digunakan pelaku untuk menusuk korban tertinggal di TKP.
Sementara itu pemirsa, ditemukan luka lebam di sekitar bahu dan leher yang mengindikasikan korban dipukul benda tumpul.
Polisi masih berupaya mencari pelaku yang diduga tidak jauh dari lokasi kejadian.
Jadi kami koordinasi dengan Mabes Polri, Baharkam, Polda, kemudian Polsek.
Intinya kami cek ulang, merunut bagaimana korban maupun diduga pelaku pada saat kejadian.